Kita akan langsung bergerak ke Katrina Inandia yang ada di Brebes, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Katrina.
Apakah yang terjadi di Bandung yaitu lebih sepi daripada biasanya juga terjadi di Brebes, Jawa Tengah?
Selamat pagi, Jo.
Ya, betul sekali, tidak jauh berbeda dengan Bandung.
Hari ini, pagi ini baik di Kota Brebes ataupun Kota Tegal jauh lebih sepi dibandingkan hari kemarin.
Nah, saat ini saya sedang berada di pertigaan exit tol Brebes Timur.
Di mana biasa kita ketahui selalu padat.
Tapi saat ini bisa dilihat bahwa di belakang dari arah Pantura.
Memang masih ada beberapa kendaraan yang dengan plat nomor B.
Termasuk juga kendaraan roda 2 dan juga kendaraan roda 4.
Sementara untuk dari arah Brebes, exit tol Brebes Timurnya sendiri bisa dilihat Joy saat ini sangat lengang.
Padahal biasanya memang di H+1 Lebaran pun maksud saya juga biasanya masih penuh.
Nah, ini dikarenakan memang sebenarnya sejak tadi pagi, tepatnya sejak pukul 5 pagi,
Tol fungsional dari
Pejagan hingga Pemalang sudah kembali dibuka.
Ini kemudian berhasil mengurai kemacetan yang biasa terjadi di exit tol Brebes Timur ini.
Dan memang kemarin malam jumlah pemudik yang datang dari arah Jakarta dengan plat nomor B bisa terlihat.
Ke arah Jawa Tengah ternyata masih banyak.
Ini merupakan fenomena yang cukup menarik, Joy, karena ternyata masih banyak pemudik dari Jakarta.
Yang memilih untuk pergi ke Jawa Tengah pada hari Lebaran.
Dan juga kemungkinan besar diprediksi pada hari ini nanti masih akan ada juga yang mengarah ke Jakarta lebih banyak.
Kalau untuk kota Brebes dan Tegalnya sendiri karena merupakan kota persinggahan.
Dan bukan kota tujuan utama, kebanyakan besar.
Kebanyakan masyarakat tidak berhenti di Kota Brebes dan Tegal dan hanya melewati saja.
Karena itu juga berbagai rekayasa lalu lintas sudah disiapkan oleh kepolisian lalu lintas.
Terutama di daerah Tegal.
Sudah disiapkan konkon yang akan digunakan sebagai bentuk kontraflow apabila nanti terjadi kepadatan seperti kemarin sore.
Sehingga nanti dalam kota Tegal tidak terjadi kepadatan yang berarti dan masyarakat bisa menuju ke kampung halamannya dengan aman dan nyaman.
Ya, terima kasih Katrina Inandia atas laporan Anda.